Kau.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Apakah binatang-binatang menjijikan ini?
Tidak bisa disingkirkan.
Justru penjaga gua ini.
Dan mereka lah yang akan menunjukkan.
Kau harus bertapa.
Dan tahan bersama mereka.
Itu adalah ujiannya.
Jika kau tak sanggup.
Kau tidak bisa mendapatkan kitab suci itu.
Bagaimana bisa aku bertapa?
Jika tempatnya seperti ini.
Aku saja tak tahu.
Di mana kitab suci itu berada?
Karena aku pernah mencoba.
Tapi aku tak tahan.
Semoga kau berhasil.
Dia saja tidak berhasil.
Tapi demi mendapatkan kitab itu.
Aku akan kuatkan.
kau harus merasakan
Nanti kalau aku menjadi seorang raja di kerajaan besar Pajajaran.
Aku akan membayarkan makananmu selama seumur hidupmu.
Dan nanti juga akan aku berikan perempuan yang sangat banyak.
Perempuan yang sangat begitu cantik.
Hanya untukmu seorang.
Jangan terbawa amarahmu seperti itu.
Kita akan membunuh Siliwangi dengan sangat begitu mudah.
Kalau kamu mau bekerja sama denganku.
Ayo, ayolah Maling Lundung.
Ampun, ampun, ampun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah.
Mengapa kelelawar ini menyerangku tiba-tiba?
Ada apa sebenarnya?
Akhirnya aku tiba juga di puncak Gunung Tangkuban Perahu.
Sekarang, aku harus mencari kawahnya.
Sepertinya itu dia.
Cengkeramannya kuat sekali.
Thank you.
Kau
Pelet yang aku berikan ke tubuh.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Aku harus memberikan pelet yang lebih kuat.
Agar Walang Sungsang tetap menjadi milik.
Kenapa keluar dari dalam kamar Nyi Ratu?
Sudahlah, mungkin itu hanya lampu cahaya biasa.
Lebih baik kita lanjutkan penjagaan kita.
ajian peletku untuk walang susah
kepeng emo julat
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Syekh Guru, ada apa?
Kenapa kau sangat terburu-buru sekali?
Raden, apa kau mendengar?
Ada sesuatu yang jatuh di sini.
Syekh Guru, aku sama sekali tidak mendengar.
Masya Allah. Ada apa ini?
Kenapa semua bisa terjadi?
Aku tadi sedang membuat ajian pelet untuk Walang Sungsang.
Tapi aku tidak tahu mengapa.
Kenapa ilmu